Sejumlah laga panas tersaji di babak 32 besar Indonesia Open hari kedua di Istora Senayan, Jakarta.
Ada 11 wakil Indonesia yang berlaga di hadapan 6.000 penonton yang memadati Istora Senayan.
Meski sempat tertinggal di awal game pertama, Jojo berhasil unggul 2 game langsung di pertandingan ini.
Kemenangan dari Jojo juga diikuti oleh Anthony Sinisuka Ginting yang baru saja menjuarai ajang Singapura Open pekan lalu.
Ginting berhadapan dengan pebulu tangkis Denmark Hans Christian Vittinghus.
Ginting tanpa banyak kesulitan berarti memenangkan pertandingan 2 game langsung 2-1-8 dan 2-1.
Hasil ini membawa Jojo dan Ginting lolos ke babak 16 besar Indonesia Open Super Series 1000.
Yang juga menjadi ajang perebutan poin menuju Olimpiade Paris 2024.
Jadi dari tiga laga tunggal putra Indonesia hari ini hanya Chico Dwi Wardoyo saja yang langkahnya harus terhenti setelah kalah dari Loh Kean Yew asal Singapura.
Laga panas juga tersaji di nomor ganda putri.
Apriyani Rahayu dan juga Fadia Ramadanti harus kerja keras setelah satu sebelum mengalahkan pasangan Jerman Linda Elver dan juga Isabel Lohau.
Meski menang dua game langsung, pertandingan game pertama berlangsung sengit dengan tempo cepat hingga skor sempat imbang 24 sama.
Selanjutnya kita beralih ke sektor ganda campuran.
Dua wakil Indonesia meraih hasil positif dan melaju ke babak selanjutnya.
Sementara satu wakil lainnya yaitu Dejan dan Gloria setelah kalah dari pasangan Korea Selatan.
Yang menempati ranking 4 dunia.
Dan sementara itu, sektor ganda putra yang sempat jadi sorotan lantaran menuai hasil minor di Singapura Open Istora Senayan.
The Daddies Hendra Ahsan yang tampil di hari kedua melaju ke 16 besar setelah mengatasi perlawanan ganda putra Thailand dalam waktu 30 menit saja.
Selain itu, hasil optimal juga di Fendi dari Inggris.
Namun sayang, dua kemenangan ini tak diikuti pasangan Bagas Maulana dan juga Sohibul Fikri.
Yang kalah dari peringkat 2 dunia Aaron Chia dan Soh Wooi Yik.
Yang juga mengalahkan pasangan Bakri di 16 besar Singapura.
Wakil Indonesia berhasil lolos ke 16 besar Indonesia Open 2023 yang akan dimulai pada hari Kamis esok.
Mahardika Utama, Andriawan Saputra, Jakarta.